Kenapa saya diberhentiin secara sepihak kayak gini, Bu?
Coba kamu tanya langsung ke Pak Surya.
Saya mau ketemu sama Pak Surya.
Kamu yang sabar ya, Put.
Jadi Pak Regar tahu.
Kalau beasiswa.
Saya udah dicabut.
Emangnya saya salah apa sih, Pak?
Kok lo kasar banget sih sama gue?
Kok lo jadi baper sih?
Enak aja, siapa yang baper?
Itu dari omongan lo.
Lo aja kali yang baper, makanya lo ngegas, ya.
Lo kenapa sih, Tak?
Demen banget ya cari masalah sama gue.
Lo maunya apa sih?
Kita berdua kan udah end.
Lo aja yang bikin kita end.
Lo gak suka?
Be aja kali gak usah nyolot.
Download.

Sebenarnya gue pengen banget, Cit, bisa ketawa bareng lo lagi.
Tapi kayaknya lo udah ilfil deh sama gue.
Kasih gue kesempatan biar bisa balikan lagi sama lo.
udah selesai deh
Apaan sih Citra kok?
Saya diminta untuk datang ke sini.
Saya diminta Pak Surya untuk menyampaikan ini untuk kamu, Put.
Amplop ini ngingetin gue sama kejadian waktu gue mau dikeluarin dari kampus.
Semoga aja kali ini isinya beda.
Lo gak bakal tebak-tebak kalau lo buka.
bukan terus cakap nanti nanya

Diberhentiin secara sepihak.
Apa ini ada hubungannya sama kejadian yang menimpa Mel?
Saya mau ketemu sama Pak Surya.
Kamu yang sabar ya, Put.
Jadi Pak Regar tahu.
Kalau beasiswa saya udah dicabut.
Kamu gak salah apa-apa kok, Put.
Ya kalau saya nggak salah.
Kenapa saya diperlakukan gak adil kayak gini, Pak?
Pihak kampus tidak punya pilihan lain.
Selama saya kuliah di sini.
Saya selalu patuh sama peraturan.
Saya juga selalu menjaga nilai-nilai saya kok, Pak.
Terus kenapa saya diperlakukan kayak gini sih?
Kuliah di kampus yang sebesar ini.
Apa saya emang gak pantas punya harapan buat kuliah di sini?
Kenapa sih?
Kenapa semua orang lihat saya itu kayak rumput liar di tengah taman bunga?
Bahkan kehadiran saya aja dianggap mengganggu.
Nanti saya akan coba daftarkan kamu lewat jalur beasiswa ke kampus lain ya.
Bukan itu yang saya butuhin, Pak Regar.
Saya cuma butuh kepastian.
Kenapa saya dikeluarin kayak gini secara sepihak?
Ini gak adil, Pak.
Put, put, put.
Saya mau ketemu sama Pak Surya, jadi Bapak jangan halangin saya.
Cuma Pak Suryanya lagi meeting.
Riz, tolong bawa Putri dari sini.
Saya nggak mau Putri kena masalah lagi.
Apa sih, Ki?
Kita pergi dari sini ya.
Kita cari solusi yang terbaik.
Kamu gak mau saya dan Rizky kena masalah juga kan?
Udah lepasin sih, Ki.
Lo tuh kenapa sih?
Lo tuh gak ngerti kan?
Dari mana gue bisa dapat uang banyak?
Terus bisa lanjutin kuliah di sini coba.
Gue tuh cuma ngandelin beasiswa gue itu doang. Gue ngerti, Put.
Lo pasti ngerasa ini semua gak adil.
Tapi percuma kalau lo protes.
Put, lo kenapa? Riz.
Lo ngapain Putri sih?
Kok jadi gue sih?
Ya terus kenapa dia nangis gini?
Beasiswa Putri dicabut dari pihak kampus.
Kok bisa beasiswanya dicabut dari kampus?
Kita semua belum tahu, Cit.
Makanya Putri minta kepastian sama Pak Surya.
Tapi gue mau minta kepastiannya sekarang, Ki.
Gue gak mau nanti ibu tahu.
Kalau ibu tahu gimana, ibu pasti sedih banget.

Si
Si Putri ngapain tuh?
Put, lo tenang ya.
Eh, Putri lagi nangis tuh.
Gue bakal bantuin lo supaya bisa narik keputusan itu.
Beasiswanya Putri dicabut.
Apa ini ada hubungannya sama Pangeran dan Mel?
Kok tiba-tiba perasaanku gak enak gini ya?
Biasanya kalau perasaanku tiba-tiba gak enak begini.
Jangan-jangan karena ada sesuatu lagi sama Putri.
Buat mastiin keadaan Putri.
Semoga Putri baik baik aja.
Udah, Put. Angkat aja dulu.